Saya memang biasa menyimpan portfolio model-model saya.
Saya bisa carikan untuk Anda.
Saya tunggu majalah.
Tapi apa sebenarnya hubungan Anda dengan Mas Roy?
Saya sedang menyelidiki sebuah kasus.
Di mana bukti buktinya mengarah ke Mbak Elsa.
Dan berkaitan dengan kehamilannya 4 tahun yang lalu, Pak.
Karena menurut penyelidikan saya.
Harusnya Mbak Elsa ini hamil bukan karena Ricky.
Tapi karena orang lain.
Makanya saya mau membuktikan itu, Pak.
Saya akan segera carikan majalah itu.
Terima kasih, Pak.
Saya boleh minta nomor telepon Bapak?
Ini kartu nama saya.
Terima kasih, Pak.
Ini juga masih ada kue Lebaran.
Saya jadi repotin Bu Mayang kalau begini.
Baik, saya minum ya.
Makasih ya, Ma.
Terima kasih banyak untuk minumannya.
Sini.

Saya yang terima kasih.
Kalau gitu saya permisi.
Orang itu ke sini gak apa-apa toh.
Dia itu kan kenal sama Ricky.
Nanti kalau dia cerita sama Ricky gimana?
Soalnya aku udah dapet titik terang.
Aduh, kalau begitu Mama senang dengernya.
Sa.
Enak banget loh.
Gue sengaja mesenin menu favorit di sini.
Spesial buat lo.
Gue mual.
Kok bisa mual?
Baring dulu ya.
Gue ambil minyak angin sama obat dulu sebentar, boleh ya?
Ini bukan akal-akalan lo doang.
Gue ambil obat dulu ya sama minyak angin.
Biar gue yang ambil sini.
Lo udah ada di genggaman gue.
aku sudah sejarah
Terpleset.
Kamu dari mana aja kok lama banget?
Toiletnya lagi dibersihin.
Jadi aku nunggu agak lama.
Yaudah, yaudah. Yuk.
Dessertnya belum dimakan loh.
Kamu kenapa sih?
Kamu kan nggak mau lanjut lagi makan ya?
Cobain dessertnya ya.
Ini kan dessert kesukaan kamu.
Suapin ya.
Aduh, kenapa gue jadi mual gini sih?
Kepala gue pusing banget.
Kayak aku kekenyangan deh.
Ini nih kalau punya istri brand ambasador.
Makannya pasti cuma dikit.
Tapi cobain yang terakhir.
Pulang dari sini gue harus pastiin kondisi gue.
Dan kalau gue beneran hamil.
Jangan sampai ini anaknya Ricky.
Ini Ayo Ki, ayo Ki, kamu bisa Ki, ayo.
Dong, ayo dong, ayo dong, bisa dong masuk.
Dong ayo serius.
Kiki gak sengaja.
Jangan potong THR Kiki ya, Mas, ya.
Mau ngepel atau mau baca buku?
Duduk di situ baca bukunya.
Buat ujian masuk kuliah besok.
Ujian masuk kuliah.
Terus kerjaan kamu gimana?
Itu pun juga.
Mentang-mentang Mbak Andin sekarang udah hamil.
Tadi pagi kan udah ketemu.
Eh, siang udah dicari.
Nah.
Mas Aldebaran Alfahri.
Kalau di depan Kiki aja sok-sokan.
Jadi macan tutul.
Kalau di depan Mbak Andin.
Langsung jadi kucing anggora.
Aduh, Mas Al.
Suka gitu deh malu-malu kucing.
Ujian lagi besok.
Dengan apa yang udah kamu lakuin ke.
Almarhumah anak aku.
Walaupun ini itu gak ada kaitannya sama kamu.
Tapi kamu sangat perhatian.
Dan kamu ngelakuin banyak untuk dia.
Tapi boleh aku minta satu permintaan sama
Minta.
kami minta apa
Aku mau pindahin makam.

Ini yang gue takutin.
Dan ternyata bener Andin minta ini.
Boleh ya, Mas?
boleh ya mas
boleh ya mas
Kamu yang terbaik, Mas, untuk Nindi.
aku cuma mau yang terbaik mas untuk nindi
Jadi ini bakal terulang lagi.
Aku takut ada hujan badai.
Nanti tiba-tiba makam ini kebanjiran.
Aku cuma mau dia di tempat yang lebih.
Lagi, Mas, seperti sekarang.
Ini jadi hadiah pertama dan terakhir untuk dia.